Buat Pak Raja nanti, kalau Pak Raja sudah sadar.
Maafin aku gak bisa nepatin janji kita.
Dan aku harus membawa bayi kita pergi jauh-jauh.
Selamat tinggal, Raja.
Maaf Raja, aku gak bisa nemuin kamu.
Aku pasti akan.
Goyah kalau ketemu sama kamu.
Aku tahu kamu akan mencegahku pergi.
Aku terpaksa harus pergi ninggalin kamu.
Diego pasti akan mencari aku ke sini sebentar lagi.
Aku gak mau dia membahayakan kamu.
Bagi aku sekarang.
Keselamatan kamu jauh lebih penting.
Selamat tinggal suamiku.
Jangan nangis ya.
Citra, maaf ya, aku lagi buru-buru.
Anakku.
Kamu Putri kan?
Kamu putri anakku.
Kamu bukan Mona.
Kenapa kamu harus pura-pura meninggal?
Putri, kenapa kamu gak jujur?
Mama udah tahu semuanya.
Papa kamu bersusah payah untuk kasih tahu.
Kamu berusaha untuk nulis.
Kalau sebenarnya Mona itu adalah.
Putri kamu itu Putri kan?
Apa kamu berusaha untuk nulis?
Kalau sebenarnya Mona itu adalah.
Putri kamu itu Putri kan?
Mama ngerasa kayak mama itu sudah kenal sama Mona.
Karena memang Mona itu adalah kamu, darah daging mama.
Mama minta maaf ya, Putri.
Kalau selama kamu hidup mama gak pernah baik sama kamu.
Mama banyak salah sama kamu.
Waktu itu mama sama papa lebih pentingin nama baik keluarga daripada kebahagiaan kamu.
Maafin Putri ya, Ma.
Putri udah bohong sama mama dan papa.
Sekarang kamu cerita sama mama, Nak.
Ini ada apa sebenarnya?
Apa yang terjadi?
Mama bingung kenapa kamu bisa jadi Mona.
Dan jadi anaknya Andis.
Ini ada apa?
Ma, ceritanya ntar aja ya.
Aku harus pergi dari sini sebelum Tante Andis dan Diego tahu.
Ini bukan anak Diego, Ma.
Ini anaknya aku sama Raja.
Dan namanya bukan Baby.
Raja yang kasih nama ini ketika aku lagi masih hamil.
Raja sudah tahu kan soal ini?
Dia tahu soal kamu?
Dia tahu soal anaknya.
Kamu udah kasih tau dia kan?
Raja belum tahu soal ini.
Ini.
Tapi aku harus kabur dari sini, Ma.
Aku harus pergi jauh-jauh dari Raja.
Ini semua karena Diego.
Kamu gak boleh ninggalin Raja, Putri.
Dia pasti sedih sekali.
Kamu gak boleh bawa Arshila jauh dari bapaknya.
Kamu tahu nggak waktu kamu meninggal?
Raja itu hancur sekali.
Dia kehilangan semangat hidupnya.
Terus sebenarnya.
raja itu hancur sekali
dia kehilangan semangat hidupnya

raja itu hancur sekali
raja itu hancur
Tapi masalahnya aku harus bawa Arshila pergi bersama aku.
Karena Diego juga sangat mencintai aku.
Dia juga malah maksa aku untuk menikah.
Dan dia juga gak peduli aku ini istrinya si Raja atau bukan.
Dan satu-satunya cara.
Aku harus bawa Arshila pergi dari sini.
Aku harus menjauh dengan Raja.
Karena aku gak mau Diego tuh nyakitin Raja.
Aku bener-bener gak tega, Mas.
Kali ini Mama gak akan biarin kamu sendirian, sayang.
Mama akan bantu kamu.
Mama punya rencana.
mama punya rencana
mama punya rencana
Aku
mama punya rencana
mama punya rencana
Aku
Aku
mama punya rencana
Aku
Aku
Aku
mama punya rencana
Aku
Aku
Si Mona.
Mana ya? Berani lo nipu gue ya? Lo lihat aja.
Kalau gue berhasil.
Tangkep lo, gue bakal seret lo, gue bakal.
Diego, kamu ngapain masih di sini? Bukannya kamu harusnya lagi siap-siap buat pernikahan kamu?
Ya, Tante Andis sendiri ngapain sini?
Tante lagi tungguin Om Roy bangun, tapi dia nggak bangun-bangun. Tante bete, jadi tante keluar deh.
Oh ya, tadi tante ketemu Mona sama babynya. Katanya dia mau ke rumah.
Maka Tante bingung kenapa kau masih ada di sini.
Dia bilang dia mau nikah sama aku tapi enggak. Dia nggak mau cerai sama Raja.
Loh, bagaimana bisa kamu bilang dia nggak mau cerai? Bukan dia udah tanda tangan surat cerainya?
Iya, dia tanda tangan tapi sebagai Mona, bukan sebagai Putri. Itu artinya nggak sah kan?
Udah lah, aku tahu ini semua memang otak-otakannya Mona supaya dia bisa kabur sama babynya.
Kalau gitu kita cari ke kamar Raja. Tante yakin dia pasti ada di sana buat pamitan sama Raja.